Sejumlah penghargaan telah diberikan kepada musisi legendaris Chrisye.
Sederet konser pernah dibuat sejak kepergiannya tahun 2007 lalu.
Namun, pecintanya tak pernah bosan menikmati karya-karyanya.
Termasuk sebuah pagelaran yang dipersembahkan para musisi senior dan junior untuk Chrisye.
Chrisye mengawali karir pada akhir tahun 60-an sebagai anggota band Sabdanada.
Ia lalu mulai bersolo karir pada tahun 77 dan meninggal pada tahun
2007.
Beberapa lagu Chrisye menjadi hits hingga kini.
Di antaranya Lilin Kecil, Badai Pasti Berlalu, dan Kala Cinta Menggoda.
Hampir 10 tahun sejak kepergiannya, karya-karya Chrisye masih laku di cover banyak musisi.
Selain itu, banyak pula acara penghormatan yang diselenggarakan untuk almarhum Chrisye.
Bagi musisi muda seperti Raisa, karya-karya Chrisye tidak lekang oleh zaman.
Dan apa ya, dia salah satu influence terbesar musisi-musisi Indonesia sih menurut aku.
Jadi even senior-seniorku pun yang jauh di atas aku juga pasti sangat terinfluence sama Om Chrisye.
Jadi bukan sekedar.
Aku doang atau yang seangkatan aku.
Tapi yang senior-senior pun sangat terinfluence sama Chrisye, aku tahu banget.
Sedangkan bagi Marcel, selain musikalitas dan lirik lagu yang baik,
Jenis suara dan gaya bernyanyi Chrisye menjadi ciri khas yang tak tergantikan.
Dia juga punya satu warna vokal yang saya rasa gak banyak orang bisa nyanyi seperti dia gitu.
Ya, mungkin buat beberapa orang, terutama yang nyanyinya memang complicated.
Biasa nyanyi keriting-keriting istilah saya gitu.
Buat mereka mungkin Om Chrisye biasa aja.
Tapi justru kebiasaannya itu yang menurut orang-orang biasa, justru di situlah letak kekuatannya dia.
Karena nggak ada satupun yang bisa, mau siapa pun yang nyanyi keriting, nyanyi kayak Om Chrisye nggak bisa.
Tahun depan merupakan tahun ke-10 kepergian Chrisye.
40 tahun menemani kita, tetap menghibur, tak habis dimakan masa.
Istiarto Sigit, Jakarta.